Gabungan Aksi Roda 2 atau Garda yang mewadahi para pengemudi ojek online se-Indonesia.
Mengutuk keras aksi bom bunuh diri yang terjadi di Polrestabes Medan, Sumatera Utara pada Rabu pagi.
Pelaku yang menggunakan jaket ojek online menimbulkan keresahan para pengemudi ojek online.
Ketua Presidium Nasional Garda Igun Wicaksono mengatakan,
Pasca aksi bom bunuh diri, banyak pihak yang lebih waspada.
Terutama para manajemen gedung atau tempat pusat keramaian.
Saat melihat aktivitas ojek online yang dinilai mencurigakan.
Selain itu, pelaku yang menggunakan jaket ojek online juga meresahkan para pengemudi ojek online.
Karena dapat menimbulkan stigma terhadap pengemudi ojek online.
Meski demikian, Garda belum dapat memastikan apakah pelaku bom bunuh diri.
Merupakan pengemudi ojek online atau bukan.
Kan tidak ada imbauan dan atribut dari ojek.
Mengutuk keras aksi terorisme yang terjadi di Mapolrestabes Medan.
Pada hari Rabu 13 November 2019 jam 08.45 tadi pagi.
Yang menggunakan, pelakunya menggunakan atribut ojek online.
Kita mengutuk keras dan berharap tidak ada terulang kembali hal seperti ini.
Karena ini merugikan bagi masyarakat maupun bagi kami.
Para driver ojek online yang ada di seluruh Indonesia.